Mahkamah Konstitusi menggelar sidang perdana perselisihan hasil Pilpres 2024.
Narasi kecurangan pemilu dan intervensi Jokowi dalam pemilu terdengar dalam sidang hari ini.
Apa yang memunculkan dalil pemilu curang yang disebutkan Timnas Amin dan TPN Ganjar Mahfud?
Kita bahas bersama Usamah Abdul Aziz Timnas Amin, Fahri Bachmid dari tim hukum TKN Prabowo Gibran,
Dan Firman Jaya Daeli, Wakil Deputi Hukum TKN Ganjar Mahfud, TPN Ganjar Mahfud.
Kita akan pertama ke Timnas Amin terlebih dahulu dengan Mas Usama.
Ada disebutkan oleh Bambang Widjojanto tadi bahwa ada intervensi yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Menguntungkan Prabowo Gibran dan disebut sebagai kecurangan yang dahsyat.
Mungkin bisa dijelaskan dalilnya kepada kami.
Ya, jadi memang ini sudah menjadi fakta bahwasannya penggunaan bansos, intervensi dari beberapa aparat,
Sudah kami kumpulkan beberapa buktinya dan memang ini akan kami ajukan nanti pada saat proses pembuktian.
Jadi memang proses ini kita ingin selamatkan demokrasi Indonesia hari ini, Mbak.
Karena sudah terlalu banyak intervensi dan mencoreng sekali marwah demokrasi dan hukum di Indonesia.
Dan inilah yang akan kita lakukan ke depan bahwa ini tidak boleh diulang dan menurut kami ini harus diperbaiki.
Prosesnya. Dengan perbaikinya dengan seperti apa?
Perbaikinya dengan secara hukuman bahwa apa yang sudah dilakukan oleh presiden hari ini.
Harus dihukum melalui Mahkamah Konstitusi untuk bisa dianulir pencalonan dari Gibran itu sendiri yang mana anaknya itu sendiri.
Bukti-bukti konkret apa yang bisa menjelaskan bahwa ada intervensi dari Presiden Jokowi di Pilpres 2024?
Karena tim Prabowo menyebut gugatan dari Timnas Amin hanya asumsi dan hipotesa, tidak ada bukti.
Prof Yusril ya yang menyatakan seperti itu.
Harusnya kami juga semua menyadari bahwa hari ini adalah sidang permohonan.
Jadi belum masuk ke pembuktian dan saksi.
Jadi memang ada prosesnya, harap bersabar.
Jadi Prof Yusril hanya bisa, itu hanya tuduhan sepihak dari beliau.
Karena memang ini prosesnya belum sampai ke sana.
Nanti begitu sampai dengan masanya untuk kita pembuktian dan menyampaikan lewat saksi.
Dan itu nanti akan disampaikan di sidang berikutnya.
Buktinya apa dan saksinya seperti apa.
Nanti akan kami sampaikan di persidangan.
Karena kami memahami ada resiko-resiko yang akan dihadapi bila bukti dan saksi disampaikan terlebih dahulu dari sebelum adanya proses persidangan, Mbak.
Oke, baik. Dan Pak Firman, tadi ketika Pak Mahfud membuka dalam pembukaan pada sidang tadi.
Dalam pidatonya Pak Mahfud bilang bisa saja Mahkamah Konstitusi ini membatalkan hasil pemilu.
Seperti yang dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi di negara-negara lain.
Nah, soal pembatalan hasil pemilu ini, apa
Kemudian yang menjadi bukti-bukti kuat sehingga bisa membuat majelis hakim membatalkan hasil pemilu.
Sesuai dengan keinginan atau tuntutan dari Ganjar Mahfud?
Tentu pembuktian itu akan kita sampaikan pada saat yang tepat.
Kalau disampaikan sejak sekarang, maka tentu itu kurang taktis dan kurang strategis.
Tetapi pada dasarnya tim hukum Ganjar Mahfud telah mempersiapkan sebanyak mungkin, seakurat mungkin.
Untuk bisa mengkonfirmasi dan untuk memperkuat apa yang menjadi dalil kita.
Sehingga memang kita melakukan pembuktian dari berbagai sudut pandang.
Baik saksi ahli, saksi fakta, maupun dokumen bukti dan sejumlah data yang lain.
Yaitu untuk menyampaikan bahwa memang ada berbagai argumen yang rasional.
Apa yang disebut dengan kejahatan atas pemilu.
Yaitu dalam terminologi dalam peraturan perundangan adalah TSM.
Pelanggaran terstruktur sistematis dan masif.
Nah, untuk bisa mengkonfirmasi itu tentu nanti kita persiapkan sebanyak mungkin.
Seakurat mungkin bahwa untuk menyatakan bahwa ini pelanggaran TSM.
Ada berbagai bukti, dokumen, dan kesaksian.
Hanya memang kita harapkan Mahkamah Konstitusi sebagai pengawal konstitusi.
Sejak awal harus terbuka secara demokratis.
Membuka ruang keyakinan bagi hakim Mahkamah Konstitusi.
Untuk menumbuhkan kepercayaan publik.
Ada kebangkitan baru bagi Mahkamah Konstitusi.
Untuk memastikan bahwa lembaga Mahkamah Konstitusi adalah memang pengawal konstitusi.
Dalam hal ini adalah demokrasi, kedaulatan rakyat.
Jadi tentu juga kita mengharapkan ada inisiasi.
Dari hakim.
MK, dari hakim mahkamah.
Untuk meyakinkan, untuk menggali keadilan dan kebenaran.
Memang diberikan, diserahkan kepada pemohon.
Bisa meyakinkan majelis hakim MK membatalkan hasil pemilu ya?
Optimis dan berpengharapan ya. Asalkan.
Bisa mengakomodasi secara terbuka demokratik.
Apa yang disampaikan oleh tadi tim kuasa hukum.
Maupun juga pasangan calon sebagai prinsipal.
Mungkin juga demikian yang disampaikan oleh tim hukum dari.
Menutup diri dengan template yang terbatas.
Yang bersifat konservatif dan positivistik.
Makanya hakim itu kan independen dan mandiri ya.
Semua mengklaim punya bukti yang kuat untuk bisa meyakinkan hakim MK.
Dan juga tadi membuktikan kecurangan-kecurangan yang ditudingkan dalam petitum.
Kami pada prinsipnya kan dalam posisi yang menunggu.
Alat bukti apa dan modelnya seperti apa yang akan mau disampaikan oleh para pemohon.
Kita itu sejauh ini sangat menghormati, sangat menghargai upaya upaya yang mereka lakukan ya.
Sejauh mana dan sebanyak apa dalil yang dibangun, silakan saja.
Karena ada konsekuensi dalil yang banyak berkonsekuensi terhadap alat bukti yang dihadirkan.
Jadi kalau misalnya dalilnya ada 50, 50 alat bukti.
Kalau dalilnya 100, 100 alat bukti dan seterusnya.
Jadi prinsipnya sesuai dengan hukum acara yang berlaku.
Kami menunggu apa yang diajukan nantinya di Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua, kita juga tidak boleh misalnya seperti narasi.
Untuk membarter Mahkamah Konstitusi atas nama mengembalikan marwah dan kepercayaan.
Mengembalikan trust publik agar Mahkamah Konstitusi melakukan sesuatu.
Kan sangat tendensius kalau kita misalnya hari ini.
Mencoba untuk melihat potret masalah yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Lalu kita barter dengan persoalan saat ini ketika pemohon mengajukan permohonan ke Mahkamah Konstitusi.
Lalu kita meminta, hai Mahkamah Konstitusi.
Anda harus memperbaiki namanya, memperbaiki reputasimu.
Lalu harus memutus seperti ini dan seperti itu.
Mahkamah Konstitusi itu walaupun ditimpa dengan berbagai persoalan.
Standar dalam penyelesaian persoalan konstitusionalitas.
Standar dalam persoalan penyelesaian sengketa ketatanegaraan maupun sengketa pemilu.
Itu punya standar, sudah sangat sudah settle.
Jadi tidak bisa kita misalnya merayu ataupun mungkin mengagitasi.
Agar harus hakim konstitusi keluar dari pakemnya.
Lalu melakukan sesuatu sesuai dengan ekspektasi para pihak.
Itu berarti kita mengajak Mahkamah Konstitusi untuk bertindak imparsial.
Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia bukan Mahkamah Konstitusi Austria.
Seperti yang didalilkan oleh para pemohon tadi.
Boleh saja itu dijadikan sebagai sebuah referensi.
Tapi pada hakikatnya kita punya konstitusi dan punya desain hukum.
Punya desain ketatanegaraan yang tidak boleh sama dengan negara lain.
Mahkamah cuma mengadili apa yang kira kira menjadi kompetensinya.
Jangan kita merayu atau mendesak untuk harus keluar soal itu.
Oke, Pak Firman, tidak bisa seprogresif itu seperti yang diharapkan oleh Prof. Mahfud.
Pada dasarnya bisa, karena MK sendiri pernah mengeluarkan terobosan-terobosan hukum yang progresif.
Karena pesan moral politik bernegara yang disampaikan adalah soal basis kedaulatan rakyat.
Demokrasi dan juga konstitusi dalam sejumlah pilkada di daerah daerah.
Makanya jangan sandra MK, jangan dibatasi MK.
Jikalau dalam rangka menggali keadilan kebenaran itu bisa dilakukan.
Jangan, ini tidak kepentingan partikular 03, 01, bahkan 02.
Ini beyond pemilu, beyond bahkan Indonesia itu untuk hari ini dan ke depan.
Kebetulan aja kasusnya adalah pilpres.
Nah, ingat betul sejumlah.
Civil society, sejumlah perguruan tinggi, guru besar, akademisi.
Intelektual, ilmuwan, aktivis perempuan, aktivis pemuda NGO.
Ya udah pernah menyampaikan seniman, budayawan, jurnalis soal agregasi ini untuk disampaikan.
Jadi ini sebetulnya tidak sekedar hanya dari kepentingan.
Nah, justru karena kita memastikan meletakkan MK itu satu-satunya badan peradilan tertinggi.
Satu-satunya lembaga negara yang diberikan tugas tanggung jawab.
Jaminan konstitusional oleh konstitusi untuk bisa mengembalikan tidak sekedar kepercayaan publik.
Tapi mengukuhkan kembali demokrasi yang sudah hilang itu, yang sudah rusak.
Jadi tidak bisa dipandang dari segi pandang seperti barter, tidak.
Justru malah justru karena pengharapan kepada kita.
Kami sudah dapat poinnya, Pak Firman.
Bicara tidak hanya bukti tapi juga saksi yang nanti akan dihadirkan di sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Timnas Amin berencana akan memanggil atau menghadirkan menteri dari Kabinet Presiden Joko Widodo.
Yang disebut tadi ada Bu Menkeu Sri Mulyani, kemudian Mensos Tri Rismaharini.
Betul ya, Pak Usama?
Ya, jadi memang itu kami akan mengajukan saksi beberapa yang tadi sudah disebutkan.
Dan itu memang balik lagi bergantung pada kesediaan dari MK untuk.
Bisa mengizinkan dan para menteri untuk bisa bersedia untuk hadir menjelaskan seperti apa proses bansos yang berbeda tahun ini dengan tahun-tahun yang lalu.
Dan itu memang sudah mengindikasikan kuat bahwa bansos ini dijadikan alat untuk politik memilih salah satu calon yang dilakukan didorong oleh pimpinan negara.
Dan sekali lagi ini bukan menjadi satu-satunya acara yang bisa kita lakukan.
Tapi sebelumnya pernah juga MK memutuskan untuk calon Alex Nurdin di Gubernur Sumsel.
Pada saat itu juga memang terbukti dan akhirnya membatalkan pencalonan beliau.
Jadi pernah ada contoh yang pernah dilakukan oleh MK.
Dan kami sepakat bahwa dengan tidak adanya Paman Usman di MK kali.
bisa juga lebih profesional daripada yang lalu.
Dan ini bisa menghasilkan keputusan yang lebih berkualitas.

Tapi sudah ada komunikasi dengan menteri-menteri yang tadi berencana untuk dihadirkan di sidang sengketa Pilpres?
Nanti akan diupdate seperti apa update-nya.
Dari TPN Ganjar Mahfud juga akan menghadirkan, setuju dengan Timnas Amin, menghadirkan menteri-menteri untuk membuktikan kecurangan itu.
Tri Risma hari ini kan dari kader PDI Perjuangan, Pak.
Iya, sampai.
Sekarang kami dalam posisi belum menyampaikan itu ya.
Dan dalam posisi juga belum menjawab itu.
Karena memang saksi ahli kita sudah diskusi betul sampai mendalam.
Dan saksi fakta juga secara mendalam dan meluas.
Karena dan bahkan juga itu tergantung kepada kesaksian mereka ya.
Terutama saksi ahli dan saksi fakta.
Jadi yang berkaitan dengan pihak-pihak yang lain, kami dalam posisi masih belum menanggapi itu ya.
Tapi prinsip yang kami sampaikan adalah kualitas saksi ahli dan kualitas saksi.
Apa merasa perlu juga menghadirkan Menteri Mensos?
Terkait dengan bansos tadi juga disebut-sebut dalam petitumnya.
Nanti tunggu pada hari pembuktian keterangan saksi saksi.
Pak Fahri, ini menteri juga direncanakan akan dihadirkan oleh Timnas Amin.
Tadi belum dibicarakan memang oleh TPN Ganjar Mahfud, tapi ada surprise itu, ada pembicaraan atau surprise itu disiapkan.
Itu hak dari setiap warga negara untuk menjadi saksi ya.
Di depan persidangan di mana pun, di lembaga-lembaga peradilan di mana pun.
Jadi menjadi saksi di pengadilan itu kewajiban.
Kewajiban hukum, kewajiban konstitusional.
Sepanjang bisa diupayakan untuk yang bersangkutan bisa hadir atau dihadirkan dalam hal ini oleh.
Kalau misalkan mau dihadirkan dalam rangka untuk melihat perspektif yang berbeda atas kebijakan.
Misalkan kenapa bansos dinaikkan tahun lalu, tidak naik tahun lalu, naik tahun ini dan seterusnya.
Tentunya kita kembali kepada polisi pemerintahan.
Itu bagian daripada prinsip prinsip pengelolaan dan tata kelola pemerintahan.
Jadi pemerintah ini nggak bisa kita batasi kebijakannya seperti apa yang pada hakikatnya berpihak kepada kepentingan masyarakat.
Kapan pun dan dalam situasi apa pun itu pemerintah punya kebijakan untuk melakukan itu.
Apalagi dalam rangka mendorong untuk terciptanya tingkat kesejahteraan masyarakat.
Jadi saya kira itu sesuatu yang biasa saja ya.
Kalau kita itu tidak terlalu riskan dengan soal itu ya.
Soal kebijakan pemerintah dalam rangka untuk bansos, dalam rangka untuk menaikkan insentif ataupun mungkin gaji penyelenggara pemilu.
Karena memang itu menjadi kewajiban hukum yang diatur dalam APBN tentunya punya ada.
Plafon anggarannya diatur dalam batang tubuh APBN.
Jadi nggak ada masalah kalau itu mau di challenge ke pengadilan, kami tunggu saja.
Upaya dari Pak Firman itu tidak ada masalah.
Karena saya pernah berapa kali ikut merumuskan undang undang ya.
Itu presiden, apalagi menteri, betapapun diberikan tugas tanggung jawab pimpinan fungsional.
Tapi tetap dibatasi oleh undang undang.
Supaya negara kita sebagai negara hukum demokratis tetap sedemikian rupa.
Itu berkaitan dengan jumlah yang dikeluarkan dari APBN kita.
Tidak berarti setiap kapan pun itu bisa dilakukan.
Belum lagi kita tidak memiliki force mayor.
Harus dalam bentuk diberitakan bahwa ini bencana nasional.
Tidak ada keputusan presiden mengenai bencana nasional.
Dan jumlahnya pun itu sangat tinggi sekali.
Dan itu rentang waktu kan 2-3 bulan menjelang pemilu.
Jadi ada relasi keinginan soal bantuan sosial itu oleh negara.
Dalam hal ini oleh misalnya kekuasaan.
Untuk bisa memiliki dampak terhadap elektoral.
Jadi bukan berarti boleh kapan pun setiap saat.
Apalagi soal siapa yang menerima bansos.
Jadi walaupun presiden itu misalnya sebagai kepala.
Atau pemegang tunggal kekuasaan pemerintahan.
Makanya ada Indonesia sebagai negara hukum.
Makanya perlu ada pengaturan penataan.
Dan itu dirumuskan dalam berbagai undang undang.
Sebab kita tidak menuju kepada negara otoritarian.
Negara yang tidak berdasarkan negara hukum demokratik.
Sebagai Sebagai tadi yang ingin menghadirkan Menteri Sosial. Berdasarkan keluhan rakyat.
Jadi apa kemudian yang diharapkan dan nanti disampaikan oleh Menteri Sosial?
Kalau kita belum tahu ya bagaimana tanggapan.
Atas permintaan untuk hadir di Mahkamah Konstitusi.
Tapi apa yang kemudian diharapkan oleh timnas?
Dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Seperti kita ketahui bersama bahwa Mensos sendiri sudah menyatakan di DPR.
Bahwa anggarannya memang yang dianggarkan sejak awal tidak sebesar itu.
Dan beliau sendiri tidak dilibatkan dalam penyaluran bansos.
Dan pernyataan ini harusnya bisa dikembangkan.
Menjadi fakta dan bukti di lapangan.
Dan data yang digunakan untuk penyerahan bansos itu menggunakan data apa?
Jadi data dasar siapa penerimanya itu belum bisa dijelaskan.
Dan saya yakin Ibu Sri Mulyani, Ibu Risma hari ini.
Ini orang orang yang memang negarawan.
Yang mau untuk bisa hadir dan menjelaskan ini semua.
Demi perbaikan demokrasi bangsa Indonesia ke depan.
Dan setuju dengan tadi Pak Firman bahwa ke depan kita bisa lihat banyak kejutan di MK ini.
Tim hukum TKN Prabowo Gibran terputus baru saja.
Terima kasih Pak Usama Abdul Aziz dari Timnas Amin.
Dan Pak Firman Jaya Daeli dari Wakil Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud.
Pak Fahri Bachmid, tim hukum TKN Prabowo Gibran.